Berita selanjutnya, Saudara, tiga anak tertimpa dinding roboh.
Asyik bermain, tiga bocah di Polewali Mandar, Sulawesi Barat tertimpa tembok bangunan tua.
Tak sempat menghindar, dua orang meninggal dunia.
Tiga anak tertimpa tembok gedung tua di Jalan Pantai Bahari, Kabupaten Polewali Mandar, Sulawesi Barat, 24 April.
Warga yang berada di tempat kejadian dengan sigap berupaya menyelamatkan ketiganya.
Hingga akhirnya korban berhasil dievakuasi dan dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan pertolongan.
Namun sayang, dua dari tiga anak meninggal dunia.
Sementara satu orang masih menjalani perawatan medis di rumah sakit.
Peristiwa ini terjadi saat tiga bocah itu tengah bermain di sekitar lokasi.
Tak disangka, tiba-tiba tembok bangunan tua tersebut runtuh dan menimpa korban. Itu anak-anak main.
Karena ini reruntuhan sudah, artinya sudah mau roboh, tapi anak-anak sering main di sini, ya mungkin kejadian begitu.
Ya, sudah satu meninggal dan dua itu masih di rumah sakit.
Adapun pihak kepolisian terus melakukan penyelidikan terhadap kasus bangunan roboh yang telah memakan korban jiwa.